Kesorotan lainnya, Saudara, PT Telkom Indonesia membagikan dividen sebesar 17,68 triliun rupiah.
Jumlah itu dari 72% perolehan laba bersih tahun 2023 sebesar Rp24,6 triliun.
Telkom Indonesia mencatatkan nilai dividen Telkom tumbuh 6,5% dibandingkan tahun sebelumnya.
Pemegang saham yang berhak menerima dividen adalah tercatat pada daftar pemegang saham Bursa Efek Indonesia 17 Mei 2021.
Sementara itu untuk sisa 6,8 juta triliun atau 28% dari laba tahun lalu dialokasikan sebagai laba ditahan.
Sepanjang tahun 2023, Telkom Indonesia memiliki kinerja positif dengan laba bersih 18,3% dari tahun sebelumnya, yaitu Rp24,6 triliun.
Kita harapkan ada beberapa sumber teknologi baru yang nantinya akan kita miliki.
Pada tahun sebelumnya, Telkom membayarkan dividen tunai tahun 2022 yakni 16,6 triliun atau 167,50 per saham.
Jumlah dividen yang dibagikan setara 80% laba bersih Telkom, artinya pembagian dividen turun dibandingkan periode 2020.
Namun Direktur Keuangan dan Manajemen Risiko Telkom Indonesia, Heri Supriyadi mengatakan,
Telkom Indonesia mencatat kinerja keuangan positif sepanjang 2023.
Pendapatan konsolidasi mencapai Rp149,2 triliun. Pertama, rapat menyetujui.